Suasana haru mengiringi prosesi pemakaman Fitri Rina Wulandari,
Tahun, warga Jalan Tambak Sari Selatan, Surabaya, Jawa Timur.
Sejumlah keluarga dan kerabat korban berdatangan ke rumah duka.
Ibu muda ini kemudian dimakamkan di pemakaman umum Karangayam, Surabaya pada Rabu sore.
Musa Haryanto, suami korban yang juga hadir dalam pemakaman.
Mengaku tak pernah menyangka nyawa istrinya akan terenggut tiba-tiba seperti itu.
Yang sedang sekolah daring di ruang tamu dari reruntuhan tembok rumah yang runtuh.
Ini terima kasih buat Pemkot sudah bisa masuk bantuan untuk.
Kesusahan.
Tinggal di saudara, kalau enggak di rumah orang tua saya. Ngungsi sebentar ya? Iya, ambil nunggu pembetulan rumah gitu.
Insiden naas itu terjadi pada Rabu pagi.
Rumah dua lantai berukuran 3 kali 11 meter tiba-tiba ambruk dan menimbun tiga penghuninya.
Yakni Fitri Rina Wulandari, putranya Noval Haryanto 16 tahun, dan sang nenek Nani Suwarni 58 tahun.
Petugas damkar sempat kesulitan mengevakuasi ketiga korban karena tubuhnya yang tertimbun reruntuhan tembok.
Korban Fitri sudah dalam kondisi kritis hingga akhirnya meninggal dalam perjalanan ke rumah sakit.
Menurut ketua RT setempat, saat diselamatkan posisi tubuh Fitri menelungkup seperti berusaha melindungi anaknya.
Sedangkan posisi sang anak menghadap sang ibu.
Lihat kondisi korban tadi itu posisinya lagi daring itu.
Jadi ibu sama anaknya posisi di ruang tamu.
Jadi lagi belajar.
Si mertuanya atau ibunya, Ibu Fitri itu di belakang posisi.
Jadi tahu-tahu ruang tamu.
Atap ruang tamu.
Sementara dari penuturan para tetangga,
Sempat terdengar suara keras dari dalam rumah korban.
Sesaat sebelum rumah itu runtuh.
Kita ya grup yuk gitu.
Harus keras ya?
Jadi kampung sini agak peteng gitu.
Begitu roboh itu terus Terus.
Di tangga sebelah minta tolong warga gitu.
Camat Tambak Sari Ridwan Mubarun menyebut,
Dari hasil pemeriksaan sementara,
Diduga jatuhnya tembok di lantai 2 ini.
Adalah karena kayu penyangga yang sudah tua dan rapuh.
Selain itu, banyaknya barang yang diletakkan di lantai 2.
Sehingga papan tidak mampu menahan beban.
Peristiwa ini masih dalam penyelidikan Polsek Tambak Sari, Surabaya.
Sementara kedua korban selamat.
Yakni Noval dan Nani Serwani.
Hingga kini masih dirawat di Rumah Sakit Umum Dr. Sutomo, Surabaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.